Nah, kita beralih ke informasi berikutnya, pemirsa. Majelis Hakim Pengadilan Negeri Mojokerto, Jawa Timur.
Menjatuhkan vonis pidana tambahan kebiri kimia kepada pelaku kekerasan seksual 9 bocah di Mojokerto.
Ya, putusan ini pun menuai pro kontra di masyarakat.
Ikatan Dokter Indonesia keberatan melakukan kebiri kimia karena melanggar kode etik.
Sementara Komnas HAM menilai bahwa hukuman kebiri merupakan bentuk kemunduran.
Vonis pidana tambahan kebiri kimia dijatuhkan oleh Majelis Hakim Pengadilan Negeri Mojokerto, Jawa Timur.
Kepada Muhammad Aris, pelaku kekerasan seksual terhadap 9 anak di Mojokerto.
Korbannya rata-rata masih duduk di bangku TK.
Petugas Humas Pengadilan Negeri Mojokerto mengatakan.
Kebiri kimia telah sesuai dengan Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2016 tentang Perlindungan Anak.
Dalam pasal 5 ayat 7 disebutkan,
Jika perbuatan yang dilakukan lebih dari satu kali bisa dikenai pidana tambahan.
Upaya banding juga telah diajukan oleh Muhammad Aris ke Pengadilan Tinggi Surabaya.
Yang hasilnya menguatkan keputusan Pengadilan Negeri Mojokerto.
Menyangkut teknis pelaksanaannya.
Ikatan Dokter Indonesia Cabang Mojokerto mengaku keberatan melakukan kebiri kimia terhadap terpidana.
Idi menyebut kebiri kimia terhadap seseorang merupakan pelanggaran kode etik dan sumpah profesi dokter.
Sepakat. Jadi kita ID wilayah itu memang kurang sepakat, ID wilayah Jawa Timur tidak sepakat. Alasannya apa, Dok? Apa? Alasannya apa? Saya tadi sudah bilang bahwa itu melanggar kode etik kedokteran.
Vonis hukuman kebiri juga mendapat kecaman dari Komnas HAM.
Hal ini disampaikan Komisioner Komnas HAM Khairul Anam saat mendatangi Polda Jawa Timur Senin sore.
Hoirul menyebut hukuman kebiri bagi predator anak di Mojokerto merupakan bentuk kemunduran.
Komnas HAM sejak awal, sejak dibentuknya peraturan tersebut di Perpu, itu kami menolak.
Kenapa kami menolak?
Kebiri itu melanggar hak asasi manusia.
Minimal ada.
Sejak bergulir menjadi wacana hingga disahkan menjadi peraturan pemerintah pengganti undang-undang oleh Presiden Joko Widodo pada 2016.
Hukuman kebiri kimia memang menuai pro dan kontra.
Selain Indonesia, sejumlah negara lain tercatat memberlakukan hukuman kebiri kimia.
Antara lain Kazakhstan yang pertama kali menjatuhkan hukuman kebiri kimia pada 2004.
Moldova memberlakukan undang-undang kebiri pada 2000.
Terhadap predator seksual.
inggris juga pernah menjatuhkan hukuman kebiri kimia pada seribu sembilan ratus sembilan puluh
Terhadap pelaku seksual menyimpang.
Selain itu, Alabama menerapkan hukuman kebiri pada Juli 2019.
Dan negara bagian Amerika Serikat California memberlakukan hukuman kebiri kimia pada tahun 19.
Kebiri kimia juga dijalankan beberapa negara lain seperti Polandia, Korea Selatan, dan Rusia.
Vonis kebiri kimia terhadap Muhammad Aris merupakan vonis tambahan.
Dari hukuman 12 tahun penjara dengan denda 100 juta rupiah subsidiar 6 bulan penjara.
Tim Liputan, CNN Indonesia.